Akhirnya aku bisa merasakan energi yang sangat luar biasa ini.
Tidak membutuhkanmu yang menghilang.
Saat kerajaan Pajajaran sedang dalam keadaan genting.
Dengarkan dengan telinga kamu baik-baik.
Keponakanku tercinta.
Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Dengan Senopati yang lebih baik.
Yang lebih sakti mandraguna.
Dengan dirimu, Sancang Lodaya.
aku adalah senopati pada jaran yang baru
Senopati Pajajaran.

Aku
mereka bisa harus mengaku semuanya

Aku
Aku akan menang.
Dengan jurus ini, aku akan bisa.
Akhirnya aku bisa merasakan.
Energi yang sangat luar biasa ini.
Tenagamu tak cukup.
Biar aku salurkan tenagaku.
Pusatkan pada pedang ini.
Benar-benar pedang ini sangat mengagumkan.
Sangat luar biasa, Nyai.
Aku pernah merasakan.
Kesaktian pedang ini sebelum aku buta.
Dan tidak kusangka.
Sekarang pedang Zulfikar.
Pendekar ini.
Berada dalam genggamanku.
Kamu jangan bermimpi.
Kamu jangan pernah membohongiku.
Sekarang aku ingin tahu.
Apakah pedang ini?
Sanggup melukai tubuhmu.
Aku akan menangkapmu.
kau ingin menangkan aku
Aku
Ah.
Anak itu benar-benar tidak pernah berdusta.
Sekarang terima ajalmu, Kian Santang.
Kamu harus menghadapiku.
Aku sangat mencemaskan keadaan Rai Kian Santang.
Kita sudah cari ke mana-mana.
Tidak ada tanda-tanda.
Di mana Rai Kian Santang berada?
Ada.
Kita harus mencari Kian Santang.
Dengan cara yang lain.
Dia ada di sana.
Kenapa kau melarangku?
Pemilik darah suci.
Yang tidak pernah berdusta.
Nyai segera ambil darahnya.
Aku harus melakukan ritual.
untuk melakukan ritual
Yang tidak sembarangan.
Kita harus menunggu hari yang tepat.
Kita bisa melepaskan kutukan tersebut.
Tepatnya pada hari.
Aku sudah tidak sabar untuk membunuh Kian Santang.
Jika kau masih membantah,
Aku akan mencabut kembali.
Seluruh hawa murni yang kusalurkan ke tubuhmu.
Sehingga kau tidak bisa memegang pedang itu.
Mereka adalah pengkhianat.
Bagaimana mungkin mereka ada di sini?
Gusti Prabu Siliwangi.
Pasti tidak akan setuju.
Jika mengetahui mereka menjadi punggawa di sini.
Jangan sembarangan bicara.
tetap tetap aperhatikan
Mereka semua adalah orang kepercayaan.
Kerajaan.
dan juga doa